Dan kita akan pantau kondisi banjir di kawasan Jatibening Permai, Bekasi, Jawa Barat.
Sudah ada jurnalis Transmedia Dedy Beben yang bergabung bersama kami.
Halo, selamat pagi menjelang siang. Dedi bisa mendengar suara kami?
Dedi, apakah bisa mendengar suara kami?
Dedi, ini jika tadi Naya melaporkan bahwa di wilayah Jakarta di beberapa daerah banjir ini masih menggenang begitu dengan ketinggian yang cukup lumayan tinggi.
Bagaimana kondisi banjir di tempat Anda berada saat ini? Sepertinya cukup tinggi.
Apakah sudah mulai surut atau malah justru bertambah tinggi dengan turunnya hujan yang masih intensitasnya cukup tinggi?
Ya, baik, Sarah dan Farhaneta dan juga pemirsa.
Saat ini saya berada di perumahan Jati Bening Permai.
Pondok Gede, Kota Bekasi.
Dapat saya sampaikan bahwa ketinggian air di tempat saya berdiri ini mencapai ketinggian 70 cm.
Nah, ini sebenarnya sudah mulai surut.
Jadi sebelumnya pada Jumat pagi tadi itu sekitar pukul 6 itu sudah mencapai 1 meter.
Dinas Bina Marga dan Tata Air Kota Bekasi menerjunkan 2 unit pompa apung dan 2 unit pompa.
Portable ukuran besar.
Nah, sehingga air dapat dibuang ke aliran Sungai Jati Bening.
Sehingga debit air yang tadinya tinggi sudah mulai berangsur surut. Demikian.
Baik, berarti tadi hingga jam 6 ketinggian banjir hingga 1 meter, tapi sekarang sudah mulai surut ke ketinggian 70 cm.
Tapi ini bagaimana nih, Dedi? Apakah di sana mendung, apa ada potensi hujan nggak hingga nanti siang hari nanti?
Ya, memang kondisi cuaca.
Saat ini dapat kami sampaikan bahwa kondisi mendung begitu tebal.
Tadi memang sempat juga hujan rintik-rintik sehingga berpotensi memicu banjir susulan demikian.
Sehingga tugas BPBD dan Tagana Kota Bekasi bersiap siaga untuk mengevakuasi warga-warga yang saat ini masih bertahan.
Karena ada kemungkinan juga karena melihat kondisi cuaca yang saat ini masih mendung.
Intensitas hujan di hulu juga masih tinggi.
Ada kemungkinan ada air susuran yang bisa mengakibatkan banjir mungkin akan bertambah demikian.
Ya, lalu Dedi, bagaimana dengan warga di kawasan Jati Bening?
Apakah mereka mengungsi dan jika memang mereka mengungsi, di mana mereka mengungsi?
Ya, memang banjir di Perumahan Jatibening Permai ini bukan banjir kali pertama di tahun 2020.
Sehingga warga.
Sudah mengantisipasi pada saat banjir tiba itu dia mengungsi ke rumah saudara masing-masing.
Jadi mulai dari pagi tadi itu beberapa warga mulai mengevakuasi diri dan petugas juga disiap-siagakan.
Beberapa lansia, anak-anak juga dievakuasi dengan menggunakan perahu karet.
Ya, Dedi, ini banjir di kompleks di Jati Bening Permai.
Lalu bagaimana dengan jalan-jalan utama di sekitaran komplek?
Ini apakah banjir sudah mulai tumpah ke jalan utama?
Atau jalan utama masih bisa dilewati kendaraan?
Ya, memang tadi pagi itu banjir juga menggenangi ruas jalan raya Jati Bening.
Khususnya menuju Pondok Gede.
Nah, Dinas Bina Marga dan Tata Air menerjunkan dua pompa pelampung.
Jadi bisa dibuang air ke aliran Sungai Jatibening.
Sehingga saat ini sudah bisa dilalui.
Dedi, lalu terakhir ini bagaimana dengan prediksi BMKG terkait kondisi cuaca hari ini di wilayah Bekasi sendiri?
Karena kita tahu di Jakarta tadi Naya juga sempat mengatakan bahwa masih tetap turun hujan hingga siang ini.
Dan diprediksikan hingga siang nanti juga masih akan terus hujan.
Bagaimana dengan di sana, di Bekasi?
Ya, memang benar sekali apa yang diprediksi oleh BMKG.

Intensitas hujan di wilayah Kota Bekasi ini akan terjadi intensitas hujan yang begitu lebat.
Dari 13 kecamatan ini hujan di Kota Bekasi merata di seluruh wilayah.
Begitu pula di wilayah Kabupaten Bekasi.
Nah, ini mengakibatkan debit atau volume air di aliran sungai itu lebih tinggi.
Sehingga meluap ke permukiman-permukiman yang di sepanjang aliran sungai.
Demikian, sehingga masyarakat diimbau untuk waspada.
Terutama masyarakat-masyarakat yang tinggal di aliran-aliran sungai, di tepian aliran sungai.
Baik, berarti dari BMKG juga menginfokan bahwa hujan masih akan terus mengguyur di Kota Bekasi.
Dan seperti di Jakarta, warga tetap dihimbau untuk berhati-hati.
Terima kasih atas informasinya, Dedy Beben, jurnalis Transmedia yang berada di Bekasi, Jawa Barat.